Siapa yang tak kenal dengan grup vokal bergenre komedi ini?
Gugum, Yosi, Tika, Odi, dan Ujo kembali mengobati kerinduan para penggemar.
Dengan merilis sebuah single terbaru bertajuk.
Kena.
Lagu yang diciptakan oleh Tika Panggabean, Jody Permato, dan Chester Aditya ini.
Terinspirasi ketika Tika sedang siaran di radio.
Tapi isinya sebenarnya Coconut tuh cuma sebuah kata yang kita pengen earworm aja gitu loh.
Jadi orang-orang tuh gampang coconut.
Nah, tapi isi the whole song adalah tentang mengajak pendengarnya untuk bergembira.
Berdansa, berhappy-happy sama project.
Pop sebenarnya gitu.
Se-Project Pop itulah.
Konsep yang diambil dalam pembuatan video klip ini pun terbilang unik.
Karena terinspirasi dari fenomena-fenomena yang viral di media sosial.
Kita kemas ada video klipnya yang mungkin akan lebih ngena.
Karena kita pendekatannya adalah buat video klip.
Yang seperti yang biasa dilihat oleh para pemirsa itu di sosial media.
Meninggalnya Oon di awal tahun 2017 karena diabetes.
Meninggalkan duka yang cukup dalam bagi para personel Project Pop.
Sebagai pengingat sosok Oon, kalimat Five Bodies, Six Souls.
Kini selalu mereka dengungkan.
On itu tetap bareng sama kita gitu ya.
Mungkin secara fisiknya nggak ada, tapi soulnya ada.
Jadi kalau orang bilang Project Pop berlima,
Sebenarnya kita tuh berenam tetap.
Nggak akan tergantikan.
Gitu. Mungkin gini, ketika salah satu dari kita harus kemudian dipanggil Tuhan.
Bukan berarti itu membuat kita berhenti berkarya.
Berkarya justru harus terus.
Karena itu emang udah jadi tugas kita sebenarnya.
Meski telah kehilangan satu personelnya.
Project Pop tetap bertahan dan terus berjalan hingga menginjak usia 22 tahun.
Bukan perkara mudah untuk mempertahankan eksistensi.
Baik dalam proses kreatif dan juga menjaga kekompakan dalam grup.
Menurut rencana, Project Pop akan mengeluarkan album terbarunya di tahun depan.
Dan akan tetap konsisten menampilkan karya-karya yang dibalut dengan unsur komedi jenaka yang ringan.
Gampang diingat, dan tentunya sangat menghibur.
Seperti coconut dance yang satu ini.